Kita beralih ke informasi lain, miris nasib Mak Cacih, warga Kota Sukabumi.
Wanita lansia itu puluhan tahun terpaksa harus menghuni tempat tinggal yang bangunannya miring dan nyaris roboh.
Meski berbahaya, hingga kini rumah itu masih diisi oleh keluarganya.
Macaci yang berusia 52 tahun itu sudah puluhan tahun terpaksa harus menghuni gubuk reyot di Kampung Situ Awi.
Kelurahan Karangtengah, Kecamatan Gunung Puyuh, Kota Sukabumi.
Bersama suami dan anaknya, ia menempati rumah tinggal yang kini bangunannya miring dan rusak parah.
Ekonomi keluarga yang pas-pasan membuat Mak Cace dan suami tak dapat mampu memperbaiki rumah berukuran 4 x 4 meter dan beralaskan tanah itu.
Terdapat tiga ruangan di Gubuk Makcaci.
Area dapur, ruang tamu yang bersatu dengan kamar dan ruangan kecil.
Yang menurut Mak Caci ialah kamar putranya.
Hampir seluruh kuda-kuda penahan atap keropos dan sebagian genting terlihat menganga.
Tiga orang.
Orang. Siapa aja, Mak? Mama Caci sama Santosa.
Kalau tidur gimana, Mak, kondisinya?
Di sini serem nggak, Mbak? Takut nggak? Ya gitulah. Gimana? Ya agak takut itu. Bocor nggak, Mbak, kalau
Takut rubuh nggak mau di dalam?
Iya. Kalau hujan besar mah ikut sama kakak.
Gitu. Enggak tidur di sini.
Menurut warga sekitar, rumah Macaci berdiri di atas tanah milik Haji Dedeh warga setempat.
Sudah tak layak untuk ditempati dan tidak mempunyai kamar mandi.
Kalau ini sini yang punyanya Bu Haji Dedem.
Setahu Bapak, keluhan dari pemilik rumah apa aja sih Pak tinggal di sini?
Ya pertama MCK jauh kan.
Kedua ya rumahnya beginilah layaknya.
Meski warga setempat sudah mengusulkan untuk perbaikan ke kantor kelurahan.
Namun bantuan itu belum juga datang.